Gado-gado emangnya dong. Emang cabai rawitnya gue umpetin. Darling, kamu ini kenapa lagi? What's the problem, honey? Tell Mami. Iya, soal kambing kampung yang nekat pacaran sama Anya. Anya? Anya, kenapa kamu tuh tidak dengar Mami? Kenapa masih kamu lakuin juga?
Kamu tahu, kambing kampung itu tidak bisa memenuhi semua kebutuhan kamu.
Dan dia juga tidak bisa membahagiakan kamu, sayang. Oh.
Kambing kampung itu nggak akan bisa memenuhi syarat dari Papa.
Kambing kampung yang kamu banggakan itu hanya punya cinta.
Kamu gak akan bisa hidup senang kalau hanya bermodalkan cinta.
Kamu itu pantasnya sama Saiful.
Dia itu seorang pengusaha dan dia itu anak konglomerat.
Ya, sebentar Pangeran ya.
Kita ambilkan karpetnya.
Mana karpetnya nih?
Sabar, Pangeran ya.
Pasti kerjaannya Papi.
Yang cantik, Abang Saipul telah datang.
Ternyata kau di mari.
Ya emang mau di mana?
Abang Saipul cari-cari.
Tenang saja, nanti aku belikan.
Itu namanya baru calon menantu yang mantap.
Tingginya cuma segini, digandeng aja susah.
Kamu jangan menghina dia.
Walau tubuhnya semampai alias semeter gak sampai.
Tapi dia kaya raya, punya gudang duit.
Daripada si kambing kampung itu.
Kawin sama dia kamu makan rumput.
Namanya Ramzi, bukan kambing.
Ade di dalam.
Ntar lagi juga keluar.
Ah, ayah nggak mau beli kalau nggak ada Ramzi.
Enak aja nggak jadi.
Udah gue ulekin nih.
Kagak jadi lagi, enak aja lu ngomong.
Pokoknya gado-gado mak tuh nggak enak kalau nggak ada Ramzi, Mak.
Ada gue, ada Ramji sama aja garuk-garuk gue enak.
Ah, enggak ah.
ji lu bangun apa sih
Aduh.
Lu tuh gak denger apa tuh di luar tuh pada rame.
Dia tuh pengen ketemu lo, nungguin lo.
Gimana sih, Ji, bukannya bantuin emak.
Mani bingung nih ngadepin tuh orang banyak.
Ji, gimana tuh orang-orang kagak mau beli gado-gado emak nih kalau bukan elu yang ngulekin?
Astagfirullahaladzim, Nyak.
Masih ngantuk, Nya.
Apa peduli sama orang?
Kan daripada mau pesen gado-gado, yang minyak dong.
Emang cabai rawitnya gue umpetin?
Males banget mama jadi anak.
Jane, ada apa?
Ada yang bisa Fatime bantu?
Ini ibu-ibu ini pada mau beli gado-gado.
Tapi pada nungguin si Ramzi.
Nah, dia aja masih tidur, belum bangun-bangun sampai sekarang.
Ya udah, kalau gitu gimana kalau misalkan Fatima yang bantuin Encing?
Gue punya anak elu bukan untung malah rugi.
Lu tau gak?
Dari pagi tuh langganan gue udah ratusan.
Gara-gara lu tuh pada bubar semua.
Lu mah.
Loh, kok pada bubar sih?
Dia tuh semua maunya ulekan elu.
Katanya ulekan lu lebih sedap daripada ulekan gue.
Gue yang udah puluhan tahun jualan gado-gado.
Kenapa jadi enakan elu katanya?
Ah, pada bertingkah aja tuh semua.
Minta aye yang ulekin.
Itu bumbu kacang juga kagak halus-halus.
Lagian ngulek segitu banyaknya.
Udah deh, Nyak.
Kita tutup deh tuh gado-gado.
Kita bisnis baru.
Terus kita mau dagang apa lagi, Ji?
Jual beli mobil.
Enak tuh untungnya gede.
Baby Ramzi mana sih?
Menurut jam matahari, ini udah lewat tengah hari.
Masa mesti nunggu sampai tengah malam?
Tuh kan nggak sesuai nih sama janjinya.
Baby, my baby, bala bala udah dateng.
my baby bala bala udah dateng

aku mau tidur
aku mau tidur
aku mau tidur
aku mau tidur
Lo ngapain di sini?
Habisan ketabrak loh banyak motor lewat sini.
Fatime bisa minta waktunya Abang sebentar?
Fatime pengen ngomong sedikit aja.
Mau ngomong apaan sih? Kan bisa di rumah, Fatime.
Sebenarnya Fatime punya hati sama abang.
Tapi Fatima sendiri nggak ngerti.
Selama ini juga kan.
Cing Jum selalu ojok-ojokin kita berdua.
Tapi kok yang Fatima lihat.
Abang kok kayaknya cuek banget sama Fatime.
Fatime, abang kan anak satu-satunya.
Kita teman dari kecil.
Udah anggap abang sebagai adik.
Jadi udah gak ada perasaan cinta.
Mungkin ada perasaan sayang.
Perasaan sayang sebagai adik, Fatime.
Dan kalau seandainya memang kita ikutin kemauan encing.
Pasti deh ntar ujung-ujungnya rumah tangga kita berantakan.
Kalau nggak didasarin cinta.
Mudah-mudahan Fatima udah paham.
Abang udah punya cewek lain?
Ya udah deh, Bang.
Kayaknya Fatime mengganggu di sini.
Lebih baik Fatime pulang aja.
Bisa nyampe juga?
Dari mana aja sih?
Tadi lagi ngejar berita.
Berita penting banget.
Sebel aku, Baby, sama kamu.
Kamu tuh kayak keong.